Situasi sebetulnya belum aman.
Tiba-tiba bisa aja ada serangan.
Kalian harus waspada.
Saya udah merencanakan rute melarikan diri.
Lewat belakang pasar.
Tadinya cuma mau tinggal sebentar.
Terus Esi lupa.
Ya udah, nggak apa-apa.
Beli nasi kuning aja.
Tunggu Ceu Edo dulu.
Kelihatannya lagi bahagia.
Karena Mas Al udah balik lagi ya.
Bapak udah minta beliin nasi kuning.
Kata Mama, nunggu Ceu Edo.
Itu orangnya datang.
Cedoh, tolong beli nasi kuning.
Masa cuma disuruh beli nasi kuning aja nggak mau?
Enggak, terima kasih.
Saya udah sarapan.
Yang tiga kasih sambal.
Yang satu jangan.
Semarang, Semarang, Semarang.
Halo. Gimana?
Yuk, terus. Terus.
Baru dateng.
Dia datang telat katanya karena macet.
Sejak kapan dari rumah kamu ke sini ada macet?
Yang macet tadi.
saya tidak bisa makan sayur sama buah
Itu. Kirain.
Di jalan.
macet yang itu
kirain macet di jalan
tidak mengeluarkan tantai
Aja.
dalam bekerja bersama
tidak ada yang melukakan
ada yang tidak

Beberapa hari ini aman.
Gak ada teror dari anak buah Bang Edi.
Daftar yang masuk rumah sakit nggak bertambah.
Masalahnya, sekarang mereka salah pemimpin.
Tony, orang lama yang baru masuk.
Mencalonkan diri jadi pemimpin.
Karena yang lain gak ada yang mau.
Gak ada yang menolak dia karena merasa gak enak.
Padahal semua tahu.
Tony pernah pegang terminal.
Jadi bonekanya Bubun.
Sekarang dia pegang terminal lagi.
Biarpun nggak ada backing.
Terus kita harus gimana?
Sebetulnya gampang nendang Tony.
Tapi itu bukan hak kita.
Bukan urusan kita.
Wendy udah ngasih kabar.
Di parkiran satu lagi.
Tahu tempatnya gak?
Kemarin Roy yang ngasih tahu.
Saya bantuin istri saya dulu.
Mau nganterin mukena ke toko.
Paling nanti siang baru bergabung.
Kang Murad di mana?
Kang Murad katanya mau ke pasar.
Taslim sama teman temannya hari ini udah mulai kerja.
Di pasar lagi.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kalau ketemu lagi sama yang ngeroyok kamu.
Kamu yakin gak akan balas dendam?
Saya yang salah.
Kalau pakai motor suka kebanyakan gaya.
Yaudah, baguslah.
Kalau kamu sadar kamu yang salah, terus nggak dendam.
Tapi saya penasaran.
Mau tahu siapa yang royok kamu?
Ya, terus, terus.
Ya, terus, terus.
Ya udah, beresin dulu.
Aja tugas kamu. Oke.
Situasi sebetulnya belum aman.
Tiba-tiba bisa aja ada serangan.
Kalian harus waspada.
Saya udah merencanakan rute melarikan diri.
Lewat belakang pasar.
Sekarang semua balik lagi.
yaaay ingris ya juga focus siin
Mak kenapa nggak sarapan?
Males katanya.
Tadi kan udah dibeliin nasi kuning juga.

mau alzir lah untuk
Ini.
Edo di rumahnya belum sarapan.
Tapi tenang aja.
Kalau cuma nambah satu bungkus nasi kuning.
Gak masalah.
Ceu Edo itu ibaratnya angkot.
Tapi tangkinya bis.
Jadi ke kantor Cecep.
Jadi kalau urusan mukena udah beres.
Kang Murad di mana?
Kalau urusan di pasar udah beres.
Berangkat duluan aja.
Saya pergi dulu.
Kang, mau laporan.
Di dua tempat parkir.
Ada tukang parkir baru yang kemarin.
Di satu tempat parkir satu lagi.
Masih ada tukang parkir.
Udah, itu aja laporannya.
Soal saya harus cari orang baru.
Buat jadi tukang parkir gimana?
Jadi atau enggak?
Ditunda dulu aja.
Saya belum dapat orangnya.
Kang Ujang jangan marah.
Kamu punya salah?
Perasaan mah enggak.
Kalau gitu gak usah minta maaf.
Saya disuruh monitor parkiran.
Terus kemarin saya disuruh cari tukang parkir baru.
Sebetulnya itu kerja atau bukan?
saya kan udah dipecat agus sama yayat
Kan udah dipecat Agus sama Yayat.
Saya udah nyari tukang parkir sama yang tugasnya narik iuran di kaki lima.
Bukannya dikasih uang, malah dipecat.
Terus habis dipecat, sampai sekarang udah 10 hari saya nggak ada pemasukan.
Kalau yang disuruh Kang Ujang itu bukan kerjaan, nggak ada uangnya.
Saya mau permisi, mau fokus buat balas dendam ke Yayat aja.
Jangan permisi dulu. Nanti saya obrolin sama Kang Cecep.
Sementara belum ada keputusan.
Kamu boleh ngisi waktu dengan kegiatan balas dendam ke Yayat.
Iya, Kang. Terima kasih.